Mendekati masa pensiun, Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo, usulan pergantian Panglima mulai disuarakan.
Komisi Pertahanan DPR menunggu Presiden mengirimkan nama kandidat pengganti Gatot agar bisa diproses di parlemen.
Fraksi di DPR menyarankan agar Presiden mengikuti tradisi bergiliran untuk memilih calon panglima.
Menjelang masa pensiun Panglima TNI Gatot Nurmantyo Maret mendatang.
Usulan pergantian posisi panglima kian kencang.
Hingga kini Komisi Pertahanan belum menerima surat resmi dari Presiden mengenai kandidat calon pengganti Gatot.
Meski tidak mendesak, Komisi 1 mengingatkan agar Presiden tidak terlalu lama mengirim nama kandidat Panglima TNI baru.
Pemilihan Panglima ada banyak aspek.
Rotasi memang salah satu aspek.
Tapi itu tidak menjadi keharusan untuk diikuti karena juga ada aspek kondisi sosial politik.
Yang harus dicermati oleh pemerintah, dalam ini presiden.
Sehingga ya itu kita kembalikan lagi kepada presiden-presiden yang paling tahu keperluan kondisi politik saat ini yang mana gitu.
Dari Komisi 1 kita terbuka saja.
Dari seluruh matra, silahkan Angkatan Darat, Angkatan Udara, Angkatan Laut, silahkan saja.
Yang penting kita itu sudah dikaji matang-matang oleh pemerintah dalam hal ini Presiden.
Jika melihat urutan, giliran Angkatan Udara mendapat.
Jatah menjabat sebagai Panglima TNI.
Meski tidak ada aturan soal tradisi rotasi, DPR mengingatkan Presiden mencermati situasi politik menjelang Pilkada 2018 dan pemilu serentak.
2019.
Selain itu, Panglima TNI yang baru diharapkan dapat bersikap netral dan profesional demi menjaga stabilitas menjelang pesta demokrasi.
Panglima TNI itu hak prerogatif Presiden.
Kita harus menghormati, harus menghargai itu.
Ada beberapa hal yang harus menjadi pertimbangan.
Pertama, organisasi TNI itu sendiri ke dalam.
TNI itu darat, laut, dan udara dengan jumlah personil dan angkatan alutsistanya yang harus dikendalikan oleh seorang panglima.
Kemudian yang kedua itu adalah aspek eksternal.
Yaitu yang menyangkut ancaman dan prioritas pembangunan sistem pertahanan kita.

Sehingga itu yang harus menjadi pertimbangan.
Saya juga melihat ada satu hal yang perlu juga untuk dijadikan tradisi di dalam penggantian panglima itu.
Supaya apa yang sudah dimulai oleh Pak Gus Dur dulu, Presiden Gus Dur dulu, bahwa ada semacam rotasi antara angkatan itu sebaiknya dipertahankan.
Sehingga di samping memperhatikan aspek internal juga eksternal.
Sejumlah fraksi di DPR menilai pergantian Panglima TNI harus segera dilakukan.
Panglima TNI baru membutuhkan waktu untuk
sejumlah fraksi di dpr menilai pergantian panglima tni harus segera dilakukan

Rifana Pratiwi, Jakarta.